Dan pagi tadi Fahri Hamzah menggelar jumpa pers untuk memberikan pernyataan resmi mengenai isu pemecatannya.
Fahri beranggapan bahwa memang ada pihak-pihak tertentu yang menciptakan kondisi agar dirinya diberhentikan.
Dan menunggu dulu kejelasan daripada surat keputusan partai kepada saya. Ini adalah permintaan pribadi beliau, karena beliau adalah pemimpin tertinggi di dalam partai.
ini adalah permintaan pribadi beliau karena beliau adalah pemimpin tertinggi di dalam partai
Kalau memang itu adalah permintaan pribadi dan ini adalah rahasia kita berdua.
Saya tutup masalah ini, saya tidak bicara kepada orang, tapi saya tentu minta waktu.
Karena buat saya ini jadi tidak masalah pribadi, karena jabatan yang saya pegang jabatan publik.
Kalau yang diminta ini jabatan saya sebagai orang partai, sebagai pejabat partai.
Tentu tidak mikir lagi saya karena jabatan itu dari partai.
Masalahnya jabatan ini jabatan publik, jabatan ini dari negara.
Jabatan ini dipilih dalam paripurna, bahkan sebelum itu karena saya ini adalah anggota DPR.
Saya dipilih oleh konstituensi saya di Nusa Tenggara Barat.
Dan jangan lupa, saya adalah anggota DPR di PKS dipilih dengan suara tertinggi.
Setiap tahun berubah. Di NTB juga saya suaranya tertinggi.